Yang jelas dalam hal Pak Prabowo ingin dan membangun komunikasi dengan Ibu Megawati itu sudah sejak awal, bahkan sejak sebelum Pilpres dilaksanakan.
Karena kebetulan beliau berdua punya hubungan yang sangat dekat secara personal dan biasa dalam politik ada turun naik dalam konteks kompetisi.
Ini saya mau katakan dalam konteks kompetisi.
Karena tidak ada konflik di situ sehingga tidak diperlukan yang namanya rekonsiliasi.
Karena memang sejatinya semuanya saling silaturahim, semuanya saling kenal.
Hanya saja dalam berbagai momentum tertentu memang semua tokoh harus saling berkompetisi.
Dalam istilah kami itu berfastabiqul khairat satu dengan lainnya.
Atau berlomba-lomba dalam kebaikan.
Oke, tapi untuk waktunya belum ada bocorankah Sabtu atau Minggu ini atau bahkan di hari yang baik ini hari Jumat justru? Ya.
Dari teman-teman PDIP kan berharap bisa bertemu pasca keputusan MK.
Kalau itu terkait dengan politik ya.
Tapi kalau terkait dengan hubungan pribadi beliau berdua ya bisa kapan saja.
Bisa saja nanti pas momentum Lebaran ini atau kemudian nanti beberapa Syawal ke depan.
Jadi yang jelas sudah ada komunikasi yang positif antar tokoh di TKN, antar tokoh partai politik dalam hal ini Pak Sufmi Dasco dengan Pak Abu Puan Maharani.
Oke, jadi kalau pertemuan silaturahmi biasa PDI Perjuangan membuka pintu.
Tapi kalau misalkan untuk membahas politik setelah putusan MK begitu.
Ya, Bung Daniel? Ya, setahu kami pembicaraan dari teman-teman PDIP, tokoh-tokoh PDIP demikian.
Tentu setelah putusan MK mereka berharap juga bisa bertemu dan bersilaturahim.
Pak Prabowo juga sejak awal kapan pun Pak Prabowo berharap bisa bersilaturahim dengan semua tokoh bangsa.
Termasuk salah satunya adalah Bu Megawati.
Oke, betul begitu, Mas Chico?
Terang punya keinginan bila perlu pertemuan beliau itu antara Pak Prabowo, Bu Megawati, Pak Jokowi, dan Pak SBY.
Begitu. Bisa duduk bareng, berempat, berdiskusi, ngobrolin pengalaman beliau-beliau memimpin Indonesia.
Kemudian bisa sharing dengan Pak Prabowo, kemudian bisa berbagi tugas misalnya.
Karena salah satu keinginan Pak Prabowo itu adalah bagaimana.
Para mantan mantan presiden itu punya tugas misalnya.
Punya apa namanya, diberikan kesempatan untuk membantu tugas-tugas pemerintahan dalam konteks misalnya seperti mantan mantan presiden Amerika.
Kemudian punya presiden club.
Yang kemudian bicara tentang negara, bicara tentang Indonesia.
Karena tokoh tokoh seperti Pak Jokowi,
Kemudian Pak SBY tentu punya pengalaman panjang memimpin Indonesia.
Dan apabila kemudian Pak Prabowo qadarullahnya nanti memimpin Indonesia.
Kemudian beliau bertiga memberikan banyak saran dan masukan.
Saya pikir Indonesia itu akan luar biasa.
Mimpi Indonesia mengejar kemajuan dalam waktu 5 tahun, 10 tahun ke depan.
Dan itu yang selalu diinginkan oleh Pak Prabowo.
Ada efek trickle down itu sampai ke bawah.
Sehingga kita tidak berpecah belah.
Tidak ada dendam politik dan sebagainya.
Itu yang selalu menjadi semangat dan visi politik Pak Prabowo.
Bahasa. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay